Sejumlah warga Surabaya mendatangi Balai Kota Surabaya Jumat siang.
Mereka mengecam pernyataan Ahok yang mengatakan Surabaya hanya sebesar Jakarta Selatan.
Sementara Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini meminta agar warga Surabaya tidak terpancing emosi atas pernyataan Ahok tersebut.
Warga Surabaya ini berteriak dan membawa poster bertuliskan kecaman terhadap Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama.
Mereka menyatakan tidak terima dengan pernyataan Ahok yang dianggap telah melecehkan kota Surabaya.
Para pendemo datangi balai kota untuk menemui Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini.
Mereka menyatakan siap memberi dukungan kepada Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini.
Dalam aksi ini, para pendemo juga menuntut agar Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama minta maaf kepada seluruh warga Surabaya melalui media massa.
Kami sangat mengecam, warga Surabaya sangat mengecam tentang omongan Ahok kemarin yang ada di media bahwa Surabaya dibandingkan di Jakarta hanya 1/5, yaitu di Jakarta Selatan.
Bahwa beliau tidak tahu Surabaya ini separuh Jakarta.
Berarti dia melecehkan apa? Pemerintah Kota Surabaya.
Dengan APBD cuma 7 triliun, sedangkan mereka di atas 40 triliun.
Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini berharap agar warga Surabaya tidak terpancing emosi.
Jika ada permasalahan terkait pernyataan Ahok tentang Surabaya, Risma siap menyelesaikannya sendiri.
Kemarin saya duluin supaya wargaku nggak apa namanya, warga saya nggak itu.
Supaya wargaku ndak itu.
Ada himbauan, Bu, Warga pesannya seperti apa? Insya Allah. Pesannya? Enggak lah, enggak.
Saya sudah kan saya.
Kalau mereka masih percaya saya pemimpinnya, sudah serahkan ke saya.
Saya sudah selesai.
Kita nggak usah dendam, musuh kita dulu.
Bukan orang Jakarta.
Bukan orang Semarang.
Bukan orang Bandung.
Musuh kita yang sebenarnya tuh ya masyarakat ekonomi ASEAN itu.
Kita nggak usah itu.
Nanti saya akan, kalau warga Surabaya insya Allah saya bisa kendalikan.
Tapi sekali lagi saya berharap warga Surabaya nggak usah terpancing emosi.
Para pendemo ini diterima oleh perwakilan dari pemerintah Kota Surabaya dan Bakesbangpol Linmas Kota Surabaya.
Wahyu Pratama, Surabaya.